Dan untuk itu kalau berkenan saya pegang tangan Pak JK, saya cium tangan ini sebagai tanda kepada umat muslim saya memohon maaf.
Tadi Anda lihat.
Dan berjumpa dengan Pendeta Gilbert.
Profesor Imam, Ad-Daraqutni.
Kecewa juga waktu melihat itu.
Hidup di negeri yang tercinta.
Untuk toleransi harus saling menghargai.
Tapi tidak saling mengkritik.
Nah.
Kemudian saya dijelaskan bahwa itu.
Tapi jelasnya mungkin Pak Gilbert.
Lumoindong. Jadi pertama-tama
Terima kasih buat Pak JK.
Dan di momen yang sebetulnya.
Jangan ada ketegangan di kita.
Karena kegaduhan yang ada.
Pilkada dan baru saja.
Hari raya yang baik dan umat Kristen.
Sekali lagi saya minta maaf kalau ada segala kegaduhan.
Garis bawahi yang pertama, pasti.
Sama sekali tidak. Kenapa? Karena.
Masjid itu. Lalu kemudian.
Saya dibesarkan di SD Dewi Sartika.
Di sekolah itu nggak ada guru agama Kristen.
Sehingga saya harus belajar agama Islam.
Dengan kehidupan yang cukup dekat.
Dan buat saya, saudara saya sendiri.
Juga yang perlu diketahui yang kedua.
Tidak berlaku untuk umum, tetapi.
Karena jemaat kita ada dua.
Ibadah Minggu. Jadi karena itu.
Sama sekali tidak dimaksudkan.
Yang berbeda, lalu kemudian.
Apa tujuannya? Ya buat saya.
Yang tahu. Tetapi yang pasti.
Sebetulnya itu sebagai otokritik.
Umat Kristiani, di mana.
Setengah mati. Gitu. Kenapa setengah mati?
Sehari 5 kali, kita orang Kristen.
Sekalinya juga duduknya santai-santai.
Bahkan saya garis bawahi terakhir.
Buat umat muslim itu biasa sekali sampai.
Yang usianya 82 tahun masih bisa.
Tahun masih bisa lipat kaki, itu udah hebat.
Kenapa? Karena ya gaya ibadahnya.
Yang saya bilang gitu, dan kebetulan.
Wah, umat muslim di situnya.
Oh salah pendeta, 2,5% itu.
Belum sedekahnya, belum wakafnya.
Untuk kegaduhan ini, tapi percayalah.
Dasar khotbahnya kalau didengar hari itu.
Tapi meskipun dia bahkan.
Berbuat jahat, karena itulah iman Kristen.
Kami tampar pipi kiri kasih pipi kanan.
Ini seperti otokritik buat kita.
Indonesia jauh lebih berharga daripada kasak kusuk yang terjadi. Dan untuk itu kalau berkenan saya pegang tangan Pak JK, saya.
Pendeta. Jadi tadi Pak Pendeta sudah menjelaskan.
Kedua, akibat kegadaian.
Jadi bukan hanya 2,5%, sedekahnya.
Jadi itu ya mampu tentu ya.
Begitu dan sudah minta maaf.
Saya terima maaf itu.
Tidak lain kali harus baik-baik ya.
Karena sudah mengerti apa itu.
Dia menjelaskan sama saya apa itu Kristen.
Dilihat video itu sebagai.
Sebenarnya itu ada latar belakangnya.
Masih Islam itu pemaaf, memberikan maaf.
Apabila dia meminta maaf, itu juga.
Sedekahnya juga kita maafkan.
Jelaskan tadi, dua ahli agama.
Jadi itulah sekali lagi.
Dan saya dapat memahami itu.
Poso, apa yang terjadi di Ambon.
Ribuan orang dipotong lehernya.
Kita harus terima. Islam itu.